Bayi MI yang masih berusia 6 bulan diduga kerap diberi obat penenang oleh ibu kandungnya.
Ini dilakukan agar bayi MI terlihat lemas hingga menimbulkan iba bagi para pengguna jalan.
Sensor motorik bayi MI belum bekerja normal.
Ini akibat obat penenang yang diberikan sejak usianya 1 bulan.